Ratusan warga Desa Cibunar, Kecamatan Balapulang, Kabupaten Tegal.
Ikut menyambut kedatangan jenazah perempuan berinisial KN pada Selasa sore.
Atas permintaan keluarga, jenazah langsung disolatkan di masjid desa.
Dan dikuburkan di pemakaman umum Duku Kalibanteng, Desa Cibunar.
Jenazah KN ditemukan termutilasi di Desa Kalongan, Ungaran Timur pada Minggu 24 Juli.
Sehari kemudian polisi menangkap orang yang diduga sebagai pembunuhnya. Tapi
Yakni pria berinisial IS 32 tahun pada Senin sore.
Kepada polisi, S mengaku memutilasi jasad KN di kamar kosnya.
Di Jalan Soekarno-Hatta Bawen pada 17 Juli.
IS adalah orang yang mencabuli korban 7 tahun lalu.
Dan dihukum penjara.
Di penjara, IS mendapat keringanan hukuman.
Dan tidak perlu menyelesaikan masa hukumannya.
Tetapi sekeluarnya dari penjara,
IS kembali mencari korban dan menemuinya.
IS dan KN sempat cekcok hingga terjadi pembunuhan.
Motifnya kenapa ini terjadi adalah karena tersangka merasa tersinggung.
Sakit hati dengan korban.
is dijerat pasal tiga ratus tiga puluh delapan
Pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Dengan ancaman hukuman penjara seumur hidup.
Ardi Widodo, Ungaran, Jawa Tengah.